Taman Batu ini menyajikan keunikan dan keindahan alam yang berbeda dibanding wisata alam lain.
Di kawasan ini terdapat banyak tempat menarik yang bisa dinikmati wisatawan.
Mulai dari batu labirin, goa, hingga rumah batu.
Memasuki kawasan, pengunjung bisa menelusuri labirin yang terbuat dari batu alam.
Pada labirin ini terdapat celah batuan panjang dan berkelok yang hanya bisa dilewati oleh satu orang.
Keindahan dinding batu yang terpahat secara alami sejak ribuan tahun silam bisa dinikmati di sini.
Selain itu ada juga jembatan gantung yang menghubungkan antara labirin dengan Goa Ngerit yang menerobos batuan andesit sepanjang 20 meter.
Pengunjung bisa menaiki rumah batu yang berada di atas bebatuan karang berukuran raksasa.
Dari atas rumah batu, pengunjung dapat menyaksikan hamparan Stone Park unik yang tertata secara alami.
pengunjung bisa menelusuri labirin yang terdapat dari batu alam

Juga tadi saya sebutkan ada rumah batu, kemudian yang paling sering dibuat selfie oleh pengunjung biasanya di jembatan gantung.
Destinasi wisata Ngerit Stone Park ini berada di Desa Senden, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur, atau sekitar 20 km dari pusat kota Trenggalek.
Fadli Rahmawan, kontributor Trenggalek, Jawa Timur.